Kita tidak pernah takut untuk gagal karena kita tahu kalau kita mungkin bisa gagal.
Tetapi we can use that kegagalan untuk improve ourselves and challenge ourselves to do better next time.
High, bermimpilah yang tinggi dan jangan pernah takut untuk mencoba.
Don't be afraid to try, and even if you fail, failure is actually a step to success.
Dengan kegagalan itu, kita bisa belajar menjadi yang lebih baik.
We can challenge ourselves and do better next time.
Arti dari Merdeka Belajar adalah kebebasan untuk kita dalam berpikir, belajar.
Dan mengeluarkan pendapat dan meraih.
Apa yang kita inginkan.